Dalam menyambut pekan libur Imlek,
Ditlantas Polda Metro Jaya memprediksi.
Akan terjadi lonjakan arus kendaraan.
Dari arah Jakarta keluar kota.
Jajaran kepolisian akan menyiapkan.
Sejumlah pos keamanan di ruas jalan tol.
Untuk mengantisipasi kemacetan.
Tidak hanya itu.
Kepolisian juga telah menyiapkan tes.
Digelarnya swab antigen ini.
Bertujuan untuk mengantisipasi.
Penyebaran dan mempercepat.
Pemutusan mata rantai COVID-19.
saat libur tahun baru imlek dua ribu lima ratus tujuh puluh dua
Kegiatan ini dilaksanakan selama 4 hari.
Terhitung sejak Kamis 11 Februari lalu.
Dan berakhir pada Minggu 14 Februari mendatang.
Ya, jadi hari kedua ini.
Sudah sampai 150 yang kita lakukan swab.
Kegiatan ini akan kita laksanakan.
Sampai hari Minggu ya.
Seperti kita ketahui, masyarakat kita.
Libur sampai hari Minggu.
Jadi kegiatan ini akan kita laksanakan.
Sampai hari Minggu ke depan.
Setiap hari, target pengendara.
Yang akan menjalani swab antigen gratis.
Di ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini.
Adalah 100 hingga 200 orang.
Ada 25 tenaga medis dari Dokpol Polda Metro Jaya.
Yang dilibatkan dalam swab antigen gratis.
Nah, sebentar lagi saya akan mengikuti.
Tes swab antigen gratis yang diselenggarakan.
Oleh Ditlantas Polda Metro Jaya.
Syaratnya sederhana aja.
Hanya menyertakan kartu tanda penduduk.
Dan swab antigen ini bersifat tidak wajib.
Alias sukarela bagi siapa saja pengendara.
Yang melewati rest area.
Kilometer 19 Jakarta Cikampek.
Hingga pada hari kedua penyelenggaraannya,
Sudah ada 150 orang.
Yang mengikuti tes swab antigen ini.
Dari hasil tersebut,
Hanya ditemukan satu orang yang reaktif.
Terima kasih banyak ya, Bu ya.
Nah, setelah menjalani tes swab antigen,
Maka kita menunggu hasilnya.
Menit saja. Dan
Alhamdulillah hasil tes swab antigen saya hari ini.
Namun jika ada pengendara yang ternyata hasilnya reaktif,
Maka pengendara tersebut diwajibkan.
Untuk putar balik pulang.
Dan diwajibkan untuk menjalani tes swab PCR.